Santai, Pak Jaksa.
Baik, atau gini saya ganti.
Biar Pak Jaksa tenang.
Lie detector ini dalam sistem peradilan pidana kita.
Baik di KUHAP yang sekarang.
Atau nanti di KUHP yang sedang juga.
Lagi digarap oleh pemerintah ini.
Di mana akan diletakkan?
Posisi lie detector ini dalam SPP kita.
Sistem peradilan pidana kita ahli.
Perbedaan pemahaman tentang.
Di mana posisi lie detector itu?
Ada yang menyebut lie detector itu?
Adalah alat bukti.
Ada yang menyebut dia.
Adalah barang bukti.
Tapi kalau ditanya ke saya.
Menurut pendapat saya.
Hanyalah semacam instrumen.
Atau sarana yang digunakan oleh penyidik.
Untuk membuat terang.
Sebuah perkara pidana.
Jadi hanya semacam alat bantu.
Bagi penegak hukum.
Untuk membuat terang.
Sebuah tindak pidana.
Dan dia tidak menjadi alat bukti.
Pada ketika hasil dari.
Disampaikan dalam forum persidangan.
Maka dia akan menjadi alat bukti.
Dalam bentuk keterangan ahli.
Tapi kalau hanya sekedar.
Lie detectornya itu.
Saya kira itu adalah alat bantu.
Bagi penyidik untuk mengungkap sebuah.
Disebutkan oleh rekan saya.
Pengaturan mengenai lie detector ada di.
Perkapolri gitu ya.
Meskipun tidak diatur di level.
Pengaturan mengenai penggunaan.
Apakah Perkapolri itu?
Per cup itu.
Merupakan peraturan perundangan.
Kalau dilihat dari posisinya.
Perkap itu kan dimuat di.
Berita Negara Republik Indonesia.
Di Berita Negara.
Oleh karena itu dia punya kekuatan mengikat.
Berbeda dengan surat edaran.
Surat edaran itu hanya berlaku internal.
Sementara peraturan itu.
Berlaku secara internal dan secara eksternal.
Jadi oleh karena itu.
Perkapolri itu adalah ketentuan yang.
Berarti harus ditaati gitu ya.